Jumlah perawat di Jawa Timur yang positif COVID-19 terus bertambah.
Dari data DPW Persatuan Perawat Nasional Indonesia atau PPNI Jawa Timur,
Selama 3 hari ini terjadi penambahan 76 perawat yang positif COVID-19.
Kini, jumlah perawat di Jawa Timur yang positif COVID-19 menjadi 334 orang.
Persen masih menjalani perawatan di rumah sakit.
35% menjalani isolasi mandiri di hotel dan rumah.
Dan 40% dinyatakan sembuh dari COVID-19 dan sudah berkegiatan kembali.
Sementara jumlah perawat yang meninggal dunia sebanyak 13 orang.
Ketua DPW PPNI Jawa Timur, Nur Salam mengatakan,
Terus bertambahnya perawat yang positif COVID-19 karena berbagai sebab.
Salah satunya belum dilaksanakannya PCR kepada perawat secara masif dan berkala setiap 14 hari.
Akibatnya, perawat yang terpapar COVID-19 tidak terdeteksi sejak awal.
Selain itu, pengelolaan ruangan pasien di rumah sakit dan beban kerja yang tinggi ikut menjadi penyebabnya.
Jadi jumlahnya hari ini sudah mencapai 334 dan mungkin akan terus bertambah.
Sebagaimana kemarin kita ada penambahan yang luar biasa sekitar 70.
Di Surabaya sendiri ada penambahan sekitar

Dan di Sidoarjo ada 16.

DPW PPNI Jawa Timur berharap.
Meninggalnya perawat gigi Sujoko Lugiamanto, perawat Puskesmas Ketapang Probolinggo,
Menjadi yang terakhir di Jawa Timur.
Pihaknya berharap pemerintah daerah terus menjalankan pesan Presiden Joko Widodo.
Yaitu 3T, testing, tracking, dan treatment.
Muhammad Yanwar Komarudin, kontributor Surabaya,